Dibicarain sama Randy. Apa ini ada hubungannya sama kedatangan Mas Nino ke rumah?
Jika 3 dari 5 memberikan input yang positif,
Hak adopsi Rena akan dikembalikan kepada bapak dan ibu.
Kalau keluarga Andin dan Nino bertemu ibu panti dan tahu Rena dari Mutiara Bunda.
Mereka akan sadar dong kalau Rena adalah anak Andin yang dulu mereka buang.
Iya, saya setuju.
Aku yakin sih, Mas, kita pasti akan bisa dapetin hak asuh Rena lagi.
Insya Allah keluarga inti nanti mungkin bisa ngasih feedback yang positif.
Yakin banget kamu?
Kan dia gak pernah suka sama kamu.
Kamu juga lupa?
Mama Sarah.
Beberapa hari yang lalu itu nampar kamu.
Ya selepas dari mama sama Elsa ya.
Tapi kan ada papa.
Dan ada Mas Nino.
Yakin banget kayaknya Nino mau bantu.
Kamu kenapa sih?
Setiap aku nyebutin Mas Nino kayak kamu sensi banget.
Main.
Teman-teman.

Aku seperti dengar suara Rena, Mas.
Saya nggak dengar suara apa-apa.
Dia manggil aku, Mas.
Mama, aku kangen.
Mama juga kangen banget sama Rena.
Padahal dari parkiran.
Ke sini jaraknya cukup jauh.
Tapi Andin bisa dengar suara Rena.
Apa ikatan cinta di antara mereka?
Udah sangat kuat.
Aku kangen sama.
Kangen sama Rena.
Kita akan bawa Rena untuk pulang ke rumah ya.

Soalnya suami aku lagi sibuk ngurusin perempuan lain.
Elsa, kamu bicara apa sih?
Aku emang udah janjian kok sama Pak Ferry.
Dan aku minta tolong sama kamu, jangan ikut campur.
Di saat perasaanku tidak tenang seperti ini.
Kenapa aku ingin sekali ketemu dengan Reina?
Hanya Rena obat untuk kesedihanku.
Tapi sekarang Rena di panti.
Dan aku sama sekali nggak tahu di panti mana.
Gak diangkat sih.
Mungkin ada baiknya.
Aku datang aja langsung ke rumah Bu Rosa dan nanya.
Gue tuh kudu bersyukur tau gak lo.
Gue masih diterima kerja di mari sama bu bos.
Duh, Bu Rosa tuh emang baik banget sih orangnya ya.
Andin tuh beruntung banget punya mertua kayak dia tuh.
Gak kayak di drama-drama TV ya kan.
Mantu dijulitin sama mertua kayak gitu.
Iya gak sih?
Iya sih emang.
Biar gue jodoh sama Kiki gitu.
Usaha lo banyak-banyak istighfar.
Banyak doa, mudah-mudahan doa lu tuh dijabah sama Allah.
Kalau yang gitu sih gua nggak pakai diajarin, gua ngerti.
Ya udah, istighfarin banyakin lo.
Gerbangnya kan kebuka, nggak dijaga.
Nah, terus ada apa lagi, Pak?
Saya mau ketemu sama Ibu Rosa.
Itu saya harus izin dulu sama Pak Bos.
Kalau nggak diizinin, mendingan Pak Nino balik lagi dah.
Pak Nino tunggu di sini sebentar ya.
Mau tanya kunjungan mereka ke panti kayak gimana.
Kunjungan ke panti.
Iya ma, tadi obrolan sama orang panti.
Mereka mau mempertimbangkan hak adopsi Rena lagi.
Untuk aku sama Andin.
Tapi mereka memang minta.
Ada sesi wawancara.
Untuk keluarga terdekat aku sama Andin.
Mama senang dengarnya.
Semoga masalah ini segera selesai.
Dan Rena bisa kumpul kembali bersama kita ya.
Ya Mir, kenapa?
Bu Bos ada tamu.
Itu Pak Nino.
Sama-sama, thank you, Bu.
Nino balik lagi ke rumah.
Udah dulu ya.
Ada kedatangan tamu.
Ren, pinggirin mobilnya.
Sekarang kamu turun.
Mas, ada apa?
Udah, kamu di mobil aja.
Ada apa sih?
Mereka ngapain keluar?
Kayak penting banget.
Mereka lagi bicarain apa sih?
mereka di sini menjelaskan apa juga mas
Apa, Mas?
awak nanti mengambilnya tujuan
Bisnis.
Sama sekali nggak merepotkan.
Saya senang sekali.
Ya, soalnya tadinya saya mau mampir ke.
Aglonema Residence, tapi katanya.
Udah pindah dan saya nggak tahu kalau ternyata.
Bu Rosa udah pindah ke rumah ini sama Al dan Andin ya?
Betul sekali. Sekarang saya sudah pindah ke sini.
Saya tinggal bersama my son and daughter-in-law, anak dan menantu saya.
Aldebaran dan Andin. Tadinya aku pikir ada sesuatu yang Aldebaran.
Karena ternyata kamu tuh anaknya Karina ya.
Dunia sempit sekali.
Karina tuh teman SMA saya.
Iya, mama juga sempat bilang seperti itu.
Mama juga sempat ngasih tahu kalau ternyata.
Al itu ada adiknya ya?
Saya kok nggak pernah tahu.
Saya memilih untuk tidak membahasnya.
Karena setiap kali saya membahas dia.
Biarkan anak saya itu tenang di sana.
Tanpa harus kita bahas lagi.
Ada apa Nino ke sini?
Mau ketemu Al?
Seperti biasa, Bu.
Saya pengen banget ketemu sama Rena.
Tapi saya dapat kabar kalau ternyata Rena udah di.
Kembalikan ke panti asuhan.
Rena sudah gak sama kita lagi.
Dia sudah kembali ke panti asuhannya.
Nama panti asuhannya apa ya, Bu?
Rena diadopsi dari panti asuhan Mutiara Bunda.
Reina dari Mutiara Bunda.
Kenapa kebetulan sekali ya?
Karena anaknya Andin juga dibuang di Mutiara Bunda.
Dan ibu panti bilang anak itu sudah diadopsi.
Saya angkat bentar.
Halo, dengan Pak Elnino Prasetya.
Betul, saya sendiri.
Saya dapat nomor Bapak dari Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Saya Nadia, Pak.
Yang pernah mengadopsi anak yang pernah ditaruh di Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Pada tanggal 3 Desember 2017.
Pihak panti menghubungi saya beberapa waktu yang lalu.
Dan saya memutuskan untuk bertemu dengan Bapak.
Boleh, boleh, boleh.
Alamatnya di mana ya?
Kita bertemu di Cafe Sparrow jam 5 sore.
Terima kasih informasinya.
Oke, terima kasih ya, Pak.
Sudah saya lakukan, Pak.
Saya harus pergi karena ada meeting mendadak.
Everything okay ya?
Tetap sehat, Bu, ya.
Salam buat semuanya. Yes.
Tugas sudah dikerjakan ya?
Sekarang bisa jalan.
Kan saya bilang tugas perusahaan.
Pakai ditanya lagi.
Padahal aku istrinya Mas Al.
Dan aku sudah mengenal mamanya Mas Al.
Kadang aku merasa kalau Mas Al ini masih punya rahasia besar.
Yang aku nggak tahu.
Akhirnya aku bisa ketemu dengan orang yang mengadopsi Nindi.
Aku harus minta izin mereka buat tes DNA.
Table atas nama Ibu Nadia.
Oh, baik, Pak.
Kamu tolong anterin bapak ini ya ke mejanya Bu Nadia.
Iya, mari Pak.
Oh, jadi Anda berdua ini yang mengadopsi anak yang saya cari itu?
Iya, benar, Pak.
Kami mengadopsi anak itu pada tahun 2017.
Kok nggak dibawa sekarang?
Anak kami sudah meninggal, Pak.
Dia tenggelam saat berenang.
Ini salah saya, Pak.
Saya yang sudah lalai menjaga dia.
Sebenarnya dia tidak bisa berenang.
Tapi dia diam-diam pergi berenang tanpa sepengetahuan saya.
Ternyata anaknya Andin sudah meninggal.
Berarti dugaanku soal Rena salah.
Rena bukan anaknya Andin.
Hanya kebetulan aja mereka sama-sama dari panti Mutiara Bunda.
Dan aku gak akan pernah bisa ketemu lagi dengan anak itu.
Aku juga gak bisa lagi membuktikan apa benar dia anak aku atau bukan.
Kayaknya sudah tidak ada lagi yang perlu saya tanyakan.
Terima kasih banyak udah meluangkan waktu.
Saya permisi.
Sorry ya tadi telepon keputus.
Ya nggak apa-apa.
Tapi saran aku mendingan mama jauhin Nino lah.
Gak usah terima Nino lagi di sini.
Kenapa gitu? Dia kan ipar kamu.
Very polite, dan mama rasa dia orang yang.
Aku gak pernah percaya sama Nino.
karena dia juga suka sama nino
Rena kemarin bisa sampai diculik itu karena Elsa istrinya Nino, Ma.
Kok bisa? Bener gitu, Andin?
Kemarin itu si Elsa diam-diam ngajak pergi Rena.
Dia ngajak main Rena di taman.
Pas dia lengah, Rena langsung diculik.
Tadi apa ya yang sebenarnya Mas Al bicarain sama Randy?
Apa ini ada hubungannya sama kedatangan Mas Nino ke rumah?
Kalau begitu saya permisi ya.
Randy, udah sore menjelang malam, kamu nggak mau join for dinner?
Sama kita makan malam?
Taruh di ruangan saya.
Kalau sakit kamu istirahat aja.
Mama tahu kamu pasti capek sekali waktu kemarin nyariin Rena.
Atau udah minum obat belum?
Atau mau mama bikinin herbal buat flu?
Gak usah, gak usah, Ma. Aku gak mau ngerepotin.
Sama sekali nggak repot sih.
Dulu mama sering bikin ini untuk.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Andin.
You okay? Kamu sakit?
Sakit? Kalau
tidak ada apa apa
Aja.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Nyariin Rena.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kok.
You sure?
Atau udah minum obat?
Belum? Atau mau mama
Bikinin her.
Usah, gak usah ma. Aku.
gak ada apa apa
Sama sekali.
ini gak ada apa apa
Dulu mama sering bikin ini untuk.
Kiki waktu itu pernah cerita sama aku adiknya Mas Al itu namanya Rosdiana.
Ternyata bukan cuma aku yang menyembunyikan soal Roy dari Andin. Kiki juga.
Ya Tuhan, apa baik kalau kami semua berbohong terus-menerus pada Andin?
Aku mau ketemu sama papa sama mama.
Rena berdoa ya.
Aku mau berdoa.
Kabulkan doa aku ya Allah.
Ninonya mana? Bukannya tadi kamu habis ketemu sama dia?
Iya, tadi aku ketemu kok, cuma sebentar.
Loh, kan kamu tadi bilang katanya mau ketemu sama Nino kan?
Terus kenapa kamu pulang ke rumah juga sore-sore begini? Kamu dari mana aja?
Tadi aku ketemu sama Pak Ferry. Dia ngajak aku untuk jadi brand ambassador lagi di Putri Ayu.
Ferry itu bukannya yang pernah bikin kamu sama Nino ribut.
Udah dong, Mah. Jangan bahas-bahas Nino lagi. Aku tuh udah bener-bener kesel sama dia.
Yang terpenting sekarang, besok aku harus ketemu sama Pak Ferry untuk bahas pekerjaan.
yaudah kalau gitu aku masuk ya ma
Kenapa belum ada kabar juga ya dari orang suruhan ini?
Mas Randy, aduh, gak nyangka deh kalau Mas Randy itu ternyata ikut makan.
Aduh, Kiki seneng deh, Mas. Soalnya akhirnya Mas Randy bisa makan nyicipin masakannya Kiki.
Jangan marah ya Mas Randy ya.
Yaudah, saya permisi ke belakang dulu ya.
saya bantu di sini

pak randi urusannya sudah beres saya sudah sampaikan ke pak nino persis seperti yang pak randi suruh

Pak Randy, urusannya sudah beres. Saya sudah sampaikan ke Pak Nino persis seperti yang Pak Randy suruh.
Randy ada urusan apa dengan Pak Nino?
randy ada urusan apa dengan pak nino
Pa, duduk, Pa.
Aku tuh lagi bingung banget.
Banget.
Jadi tadi ternyata Elsa pergi itu bukannya ketemu Nino, tapi dia malah ketemu sama laki-laki yang namanya Ferry.
Itu loh, Pak, laki-laki yang sempat bikin Nino cemburu.
Dan Ferry ini dia itu pemilik brand Putri Ayu Kosmetik.
Iya. Papa ingat.
Aduh, ngapain Elsa ketemu sama dia?
Elsa bilang katanya dia diajakin lagi sama Pak Ferry ini untuk jadi brand ambasadornya Putri Ayu.
Cuman yang aku khawatirkan, Nino nanti jadi marah.
Terus kalau sampai rumah tangga mereka berantakan, gimana?
Kamu tahu kan, Pa?
Elsa, Elsa, udah, biar papa ngomong sama dia ya. Udah.
Randy, handphone kamu tadi bunyi.
Saya nggak sengaja lihat pesan di handphone kamu.
Ada masalah apa kamu sama Pak Nino?
Kamu suruh orang yang bernama Nadia untuk kirim pesan apa?
Ah, Randy, mama pakai baca lagi.
Gimana sih ya?
Masa HP ditinggal sembarangan di meja?
Randy, saya nggak suka ada kebohongan.
Jawab saya dengan jujur.
Saya akan jujur.
Disuruh sama Pak Al.
Kalau pekerjaan yang dilakukan Pak Nino.
Untuk proyek di Bogor sangat mengecewakan, Bu.
Itu ma.
Perusahaan Nino itu kontraktor untuk pembangunan gedung baru aku yang di Bogor.
Ingat waktu aku nganter mama sama Andin ke rumah sakit?
Aku kan bilang mau ninjau proyek, itu gedungnya.
Kalau mama nggak percaya, tanya Andin.
Andin pernah ikut sama aku meeting sama Nino.
Benar, Dik? Benar?
Iya, Mas Al sama Mas Nino emang lagi kerja sama bareng.
Ya, makan lagi, Randy.
Apa dia marah sama gue?
Egois banget sih.
Ini pasti mau ngebahas kerjaan.
Besok kamu sekalian tes look pemotretan ya.
Jadi kamu langsung ke Lotus Hotel saja.
Loh, nggak langsung tanda tangan kontrak dulu, Pak?
Iya, sekalian di sana juga.
Supaya prosesnya lebih cepat dan kamu juga bisa terima pembayarannya cepat.
Oh gitu, ya udah nggak apa-apa, Pak.
Oke, besok jam 10 pagi ya.
Oke. Terima kasih ya, Pak Ferry.
Oke Ferry, makasih ya.
Apa betul kamu mau jadi brand ambasadornya Putri Ayu?
Besok malah aku disuruh datang untuk tanda tangan kontrak dan pemotretan di Lotus Hotel.